Pak sudah sadar?
Ibu di rumah saya.
Kalau ibu pernah jahat.
Aku udah gak punya tempat tinggal lagi, Mbak Emi.
Semuanya dibawa kabur sama Benny.
Aku nggak tahu harus tinggal di mana lagi, Mbak Emi.
Mendingan kamu balikan lagi aja deh sama Pak Handoko.
Maaf banget nih, Mbak Titin.
Kalau memang Mbak Titin salah jalan.
Ya nggak jadi harus saya dong yang tanggung jawab sama Mbak Titin.
Kok Mbak Emi tega banget sih sama aku?
tidak ada apa apa
Izinkan aku tinggal di rumah Mas Handoko.
Semua hartaku habis dibawa kabur orang, Mas.
Ada orang menawarkan bisnis saham.
Gak taunya bisnis itu bohong, Mas.
Semua perhiasanku udah aku jual, Mas.
Surat mobil sama surat rumah udah aku gadein, Mas.
Uangnya nggak tahu ke mana. Orangnya kabur, Mas.
Itu resiko kamu. Aku tidak mau tahu lagi urusan kamu.
Aku capek ngurusin kamu. Aku sudah serahkan sebagian hartaku untuk kamu.
Sekarang kamu cari laki-laki lain yang bisa kamu manfaatkan.
Aku capek ngurusin kamu.
Kasihani aku.
Ibu.
Ibu bangun, Bu.
Masya Allah, Mala.
Bawa ke rumah saya.
Pak, kenapa Bu Titin?
Pingsan di jalan, Bu.
Iya.
Pak sudah sadar?
Ibu di rumah saya.
Malah.
Kalau ibu pernah jahat sama kamu.
Malah senang bisa ketemu ibu lagi.
Lara kangen sama ibu.
Maaf, Bu Titin.
Bu Titin kenapa?
Kok bisa pingsan di jalan?
bertanya sama ibu
Ditipu orang, Bu Ustadz.
Saya nggak tahu harus tinggal di mana lagi.
Yang sabar, tabah ya, Bu ya.
Ibu tinggal di rumah kita lagi aja, Bu.
Dia kan sudah bercerai sama ayahmu.
Nggak boleh tinggal serumah.
Kecuali kalau mereka menikah lagi.
Kalau gitu ibu nikah lagi aja sama bapak.
Biar kita bisa tinggal bareng-bareng di rumah, Bu.
Benar juga kata Mala.
Daripada aku jadi gelandangan.
Mending aku rujuk aja lagi sama Mas Firman.
Nanti dia alergi dengan barang-barang di rumah kita.
Mas Firman masih marah sama aku.
maafin aku pak

Pak.
Seperti ini kalau nggak terjadi apa-apa sama kamu. Aku tahu persis sifat kamu.
Mendingan sekarang kamu terus terang, mau kamu itu apa?
Duh, kalau bukan lantaran aku perlu tempat tinggal.
Gak sudi aku merendahkan diriku sama laki-laki kere kayak dia.
Aku udah gak punya apa-apa lagi, Pak.
Aku juga udah cerai sama Pak Handoko.
Hartaku habis ludes ditipu orang.
Rumahku disita sama rentenir.
Cuman Bapak satu-satunya harapanku, Pak.
Cuma Bapak yang baik sama aku.
Aku mau rujuk sama

Tapi gajiku masih seperti yang dulu.
Kamu masih tetap kekurangan kalau menikah sama aku.
Aku nggak bisa kasih kamu uang lebih.
Aku akan terima berapapun pemberian Bapak.
Aku akan belajar jadi istri yang sabar.
Malah pengen ibu sama bapak rujuk kembali.
Lagian, ibu kan udah minta maaf sama bapak.
Dan ibu berjanji nggak akan ngulangin lagi, Pak.
asli ya pak
Dengan seizin Allah.
Semoga keluarga kita nanti bisa benar-benar menjadi keluarga yang sakinah.
Dan bahagia selamanya.